Halo pemirsa, weekend ini ke mana nih? Sekali-sekali mungkin bisa dicoba ya.
Liburan atau jalan-jalannya cari tempat yang sepi, yang tenang gitu untuk menghilangkan stres dan
Kita relax. Seperti tempat saya berada saat ini nih. Jadi saya ada di satu tempat gitu ya. Tuh kalau
Lihat. Nah, ini suasananya asik banget sih. Tuh, depan kamarnya kayak gini. Kira-kira saya ada
Di mana? Di Kalimantan kah? Bukan. Amazon? Apalagi bukan. Tuh lihat. Pada percaya nggak sih kalau
Saya masih ada di Jakarta aja ini. Nah, penasaran kan saya ada di mana? Ikuti perjalanan saya.
Selengkapnya. Taman Wisata Alam Angke Kapuk ini berada di wilayah Kamal Muara, Kecamatan
Penjaringan, Jakarta Utara. Yap, masih di Jakarta, pemirsa. Lebih seru lagi kalau menginap.
Merasakan suasana di tengah hutan mangrove. Tarif kamarnya juga tidak mahal kok, mulai dari

Ratus ribuan untuk satu villa yang bisa diisi satu keluarga.
Taman Wisata Alam Angke Kapuk ini merupakan sebuah kawasan wisata konservasi seluas 90.
Hektar. Di sini ada penginapannya juga, ada banyak aktivitas. Di sini bisa.
Canoeing, perahu dayung sampan, naik kayak, terus ada kafenya.
Juga kafe mangrove ini yang lagi hits di Jakarta, kafe di tengah-tengah hutan ya. Jadi.
Saran saya on the weekend nginep dulu di sini, kemudian pas subuh take a morning walk, jogging.
Sama keluarga, orang tua yang harus kursi roda karena di sini juga ramah untuk kursi roda. Jadi.
Pagi-pagi bisa olahraga dengan keluarga.
Mari kita naik ke atas. Ini berarti kita pos pemantauan burung. Iya, Watching Tower. Namanya.
Jadi kita bisa memantau aktivitas burung-burung.
Tenang, kalau capek setelah.
Ada warung-warung yang menjual mulai dari makanan berat sampai minuman yang segar-segar. Tapi
Kebanyakan warung-warung ini hanya buka saat weekend aja.
Kelaparan atau kehausan tuh banyak yang jualan di sini, ada es jeruk.
Lagi ada yang prewed juga di sini. Ih, seru tempat.
Perut sudah terisi, kita lanjut jalan lagi.
Saya mau coba naik kano ah. Untuk sewa satu kano, tarifnya ini Rp100.000.
Agak dakdikduk juga sih, karena harus jaga keseimbangan agar tidak terjatuh. Tambah lagi,
Dengan suasana di sekeliling rawa-rawa yang agak serem.
Jadi di sini emang serunya.
Selain wisata gitu ya Mas ya, bisa ikut sekaligus menjaga kelestarian dari pantai di Jakarta. Nah tuh, jadi ini memang kalau lihat banyak tanaman mangrove yang ditanam ya.
Ada dari kementerian, dari perusahaan swasta tuh.
Jadi hari ini kita juga mau sedikit berkontribusi buat Laut Jakarta.
Dengan kita menanam tanaman mangrove.
Selain menjadi habitat beberapa hewan air dan burung.
Hutan mangrove ini mampu menahan dan memperlambat arus dan ombak yang datang.
Sekaligus mencegah abrasi pantai.
Nah, tadi habis basah-basahan ya, nyemplung-nyemplung nanam mangrove.
Sekarang saatnya kita relax-relax lagi.
Sambil menikmati sore hari di sini.
Ih, tempatnya cakep banget tau.
Tuh, belakang-belakangnya ada rumah-rumahnya gini.
Dan di sini ada yang seru juga nih.
Dia, jadi ada kafenya gitu pemirsa di tengah-tengah hutan.
Sore-sore kan, di tengah-tengah rawa.
Tuh, cakep ya.
Yuk kita lihat ke dalam yuk.
Tuh, ini juga ornamennya kayu-kayu.
Yuk kita ngopi dulu kan sore-sore.
Jadi, bagi Anda yang mau berwisata mencari ketenangan di alam,
Sekaligus berkontribusi menjaga lingkungan.
Bisa nih dicoba weekend nanti bersama keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.